Jadi kamu tuh pulang gara-gara takut dipaksa ikut makan malam sama Be.
Adriana tuh lagi kesel banget sama Mas B.
Adriana tuh harus jaga image dong, Ma.
Jangan kayak kemurahan gitu langsung menerima tawaran dari Mas B.
Kan maunya dibujuk-bujuk dulu, Ma.
Kamu tuh, ini tuh kesempatan emas buat kamu justru untuk ketemu sama orang-orang penting, Adriana.
Papi proyek-proyek yang besar sehingga menguntungkan perusahaan kita.
Namun masalahnya gimana ya?
Jadi tadi papi memberanikan diri datang ke Adriana.
Minta untuk Adriana.
Dan dia menolak saya.
Ya, nggak tahu lah.
Gimana kalau seandainya kamu yang nemenin papi?
Kamu keberatan?
Aku yang nemenin papi.
Masa papi masih ngajak Surti untuk nemenin papi kamu ini?
Iya lah, Pi.
Masa Bi Surti?
Kamu mau kan nemenin papi karena bagaimanapun juga kamu adalah anak papi.
Jadi papi datang beserta dengan perempuan yang juga papi sayangi kan?
Yaudah deh, Pi, kalau gitu Reva mau nemenin Papi.
Oke, terima kasih banyak sayang. Tapi tolong, tolong, tolong penampilan jangan asal-asalan ya.
Iya, Pi. Semoga aja Reva gak ngecewain Papi ya.
Gak mungkin lah.
Kamu selalu membuat papi bangga.
Papi bisa aja.
Yaudah kalau gitu papi sekarang kerjain.

Sayang, makasih ya.
Kenapa kok seneng gitu?
Jadi papi itu ada acara sama rekan kerjanya.
Nah, harusnya bawa Adriana.
Tapi Adriana gak mau.
Jadi papi ngajakin aku deh.
Kok lo malah seneng sih?
Bokap lo dinernya ngajakin lo.
Kasian tahu bokapnya.
Nanti waktu dinernya bareng lo.
Terus pemikiran sama orang-orang lain di sana gimana?
Yang rekan-rekan kerja dia, yang teman-temannya dia.
Lo pikirin deh.
Masa pas di dinner ngajakin lo.
Terus udah gitu dia nanya.
Sama ditanya gitu kan sama temen-temen, sama rekan-rekan kerjanya.
Mbak Febi kok datangnya sama anaknya?
Bukan sama istrinya?
Jadi duda ya, Pak, sekarang?
Terus istrinya ke mana?
Sakit ya, Pak?
Pergi ya, Pak.
Lah, kasian kan?
Tunggu, tunggu, tunggu.
Re, kalau menurut gue, mendingan nanti malam bokap lo datangnya sama cewek lain aja.
Hitung-hitung sekalian momen yang pas lah buat nyomblangin bokap lo sama cewek baru.
Mendingan bokap lu sama cewek lain aja perginya.
Kalau bisa mungkin dijodoh kan.
Cari cewek yang soleha.
Terus udah gitu emang mau sama bokap lu bukan karena harta.
Siapa tau bokap lo bisa move on dari Adriana.
Terus jatuh cinta sama cewek pilihannya.
Tapi masalahnya ya, nyari cewek yang kayak gitu tuh susah.
Apalagi dalam waktu singkat.
Jadi gini loh, Re.
Gue tuh punya tante.
Terus baik hati.
Terus yang paling penting.
Dia itu keibuan banget.
Umurnya tuh sekarang sekitar 30-an gitu.
Cuma dia sampai sekarang belum nikah, Re.
Jadi dia sangat mementingkan karirnya gitu.
Buat saat ini.
Jadi dia belum sempet-sempet cari cowok.
Ah, bener tuh Reva.
Tantenya si Cindy ini cocok banget sama bokap lo.
Dia umurnya 30-an kan.
Terus udah gitu.
Udah mapan, karirnya udah lumayan gitu kan.
Atau mungkin wow banget.
Udah pasti dong.
Dia pasti cocok jadi ibu lo.
Terus udah gitu.
Dia pasti pemikirannya lebih dewasa daripada Adriana, ya kan?
Udah langsung teleponin aja sini nih.
Lo pengen balikan sama Meli?
Biarin gede bunganya.
Lomba kan kita mesti latihan.
Kebetulan.
kita ada jalan yang jauh nih
jadi kepa kaplah jalan lainnya gitu
Latihan. Ya kalau emang.

Patungan lah, gampang itu mah.
Gak usah, gak usah.
Gue masih punya simpenan kok.

Boleh nolak begitu dong, harus menghargai teman kita sendiri.
Masa lu tolak sih? Itu namanya pamali.
Tau gak lo pamali?
Oh, oke. Ngarang itu namanya, Mas.
Udah, makasih ya.
Sama Boy.
Iya, Sin. Ada apa sih? Tumben nih telepon Tante.
Iya, halo Tante Farah, aku pengen minta tolong soalnya, Tante.
Mungkin rada aneh ya Tante Cindy minta tolongnya.
Cuma Cindy perlu banget bantuan tante.
Jadi Cindy ini punya teman namanya Reva. Si Reva ini punya papi.
Terus papinya tuh punya istri muda gitu kan, tapi mereka lagi kayak ada masalah gitu, Tante.
Nah, PR-nya nanti malam itu papanya itu diundang ada dinner gitu.
Terus suruh bawa istrinya. Jadi berhubung istri Bude yang nggak bisa, tante mau nggak temenin papinya temen Cindy?
Cindy, Cindy, ada-ada aja kamu. Gak mau ah aku.
Aduh tante ayo dong. Ih, hitung-hitung tolongin Cindy tante ya. Tolongin temen Cindy juga.
Lagian tante, tante mesti tahu ya, itu yang namanya papinya Reva itu ganteng banget, badannya tinggi.
Abis itu mapan, dia pengusaha kaya, Tante.
Terus kan banyak rekan-rekan kerjanya, cowok-cowok mapan gitu Tante, kan lumayan ya Tante buat Tante cari jodoh.
Aduh, gimana ya, Sin? Tapi kan tante gak pernah kayak gitu. Ntar pas ketemu pasti tante kaku deh.
Aduh, Tante gak apa-apa, gak apa-apa. Nanti ditemenin juga kok sama temen Cindy.
Temen Cindy ini si Reva nanti nemenin tante, tapi kayaknya dia bakal nunggu di mobil aja gitu, Tante.
Jadi nanti tante dinernya berdua sama papinya Reva, gak apa-apa ya?
Aduh, please tante, please banget ya tante, ini udah mepet banget tante, urgent.
Ya udah deh, tante mau. Ini karena tante sayang banget sama ponakan tante Cindy.
Oke, makasih banyak ya, Tante.
Oke deh, Sin. Tante kerja dulu ya.
Girls, girls, girls, tante gue udah mau. Jadi, Reva, ayo mending sekarang lo telepon papi lo.
Kalau ada cewek yang mau nemenin dia.
Iya, benar sekali.
Ada cewek yang mau nemenin papi.
Nanti gue samperin aja langsung ke kantornya papi.
Yaudah kalau gitu.
Ya ampun Adriana, jadi kamu tuh pulang gara-gara takut di.
Paksa ikut makan malam sama Be.
Adriana tuh lagi kesel banget sama Mas B. Adriana tuh harus jaga image dong, Ma.
Jangan kayak kemurahan gitu langsung menerima tawaran dari Mas B.
Kan maunya dibujuk-bujuk dulu, Mak.
Kamu tuh, ini tuh kesempatan emas buat kamu justru untuk ketemu sama orang-orang penting, Adriana.
Kan tadi katanya kamu makan malam sama Mas B, sama Dirjen, sama pejabat-pejabat.
Gak tahu siapalah. Harusnya kamu ikut dong. Gimana sih malah kabur pulang?
Gak penting banget nih anak kelakuannya.
Lah, ini kan kesempatan yang baik banget buat kamu kalau suatu saat nanti kamu kuasain perusahaan Mas B.
Dengan seutuhnya, sepenuhnya atas nama kamu.
Kamu juga butuh itu koneksi-koneksi.
Itu yang penting-penting itu sayang.
Kalau nggak ada koneksi, terus mau ngapain?
Bengong, pasang tenda di luar.
Iya bener juga ya, Maya.
Kok gak jalan ya otak?
Gak jalan emang.
Kalau lagi oneng begini mana ada yang jalan.
Pokoknya sekarang kamu harus balik lagi ke tempat Mas B.
Kamu bilang, sayangku Mas B, ajak dong aku makan malam sama kamu.
Aku pengen ikut kan ketemu orang-orang.